Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insight with Desi Anwar in association with Ya, revolusi industri saat ini membawa Indonesia pada kondisi di mana perubahan terjadi begitu pesat. Berbagai aktivitas inovasi pun sangat penting untuk proses pemulihan ekonomi. Apalagi ekonomi yang berbasis inovasi, teknologi, dan bergotong royong. Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi menyediakan program pengembangan diri bagi mahasiswa di luar kampus melalui program Kampus Merdeka. Untuk mengetahui lebih jauh